Antrean calon penumpang di stasiun Kota Bekasi, Jawa Barat mengular pada Senin pagi.
Antrean tersebut mulai terjadi sejak pukul 5.30 pagi.
Sejumlah calon penumpang harus bergerak cepat, bahkan rela berlari demi mengisi antrean paling depan.
Agar bisa masuk ke dalam stasiun dan mendapatkan perjalanan lebih awal.
Guna menjaga physical distancing, petugas di stasiun membatasi jumlah penumpang yang akan masuk ke dalam stasiun.
Meski harus rela mengantre cukup panjang.
Calon penumpang kereta Commuter Line mengaku angkutan massal itu lebih efisien.
Karena mereka tidak terjebak dalam kemacetan.